Beralih ke informasi berikutnya, Presiden Joko Widodo hingga kini belum menunjuk Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral definitif setelah memberhentikan Arcandra Tahar.
Anggota Komisi 7 DPR RI, Kurtubi, menilai menteri baru yang ditunjuk haruslah orang yang menguasai seluk-beluk masalah ESDM.
Menurut Kurtubi, ada tiga komponen utama dalam ESDM, yakni minyak dan gas atau migas, mineral dan batu bara atau minerba, serta kelistrikan.
Menteri ESDM baru pengganti Archandra setidaknya harus menguasai ketiga masalah tersebut.
Sehingga menurut politisi Partai Nasdem ini, menteri baru tak perlu lagi waktu untuk mempelajari masalah.
Pemerintahan Jokowi yang tersisa tinggal 3 tahun lagi menuntut Menteri ESDM harus bekerja cepat.
Kurtubi juga menilai tidak masalah siapa pun yang menjadi menteri yang akan ditunjuk presiden nantinya, apakah berasal dari kalangan profesional ataupun dari kalangan partai politik.
Tunjuklah orang yang mengetahui masalah, yang mengetahui lapangan dan berjiwa nasionalis, pro rakyat, tidak pro si A, si B, si C, enggak. Pro rakyat, pro pasal 33, itu.
Apakah orang mana terserah, orang berpendidikan luar negeri, dalam negeri, silahkan.